Direktorat Jenderal Pajak berencana mengusut wajib pajak orang pribadi dan korporasi.
Yang tidak melaporkan hartanya serta tidak memanfaatkan program amnesti pajak.
Dalam pelaksanaannya, Ditjen Pajak akan menggunakan data hasil amnesti pajak.
Untuk memeriksa wajib pajak yang tidak patuh.
Tindakan ini sesuai dengan pasal 18 Undang-Undang Pengampunan Pajak.
Sebelumnya Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan
Wajib pajak yang tidak melaporkan hartanya dalam surat pelaporan tahunan selama 2 tahun.
Bukan hanya itu, pada 2018 pemerintah akan menerapkan keterbukaan informasi perbaikan antar negara.
Artinya wajib pajak tak dapat lagi menyembunyikan hartanya.